Mengantisipasi kepadatan di Simpang Susun Cawang arah timur. Jadi kalau antrian ke arah Pondok Gede Barat atau Timur, kepadatan lalinnya sudah mencapai SS Cawang, maka lalinnya dihimbau untuk mengambil jalur alternatif menuju ke arah Tol Jagorawi dan Jatinegara untuk melanjutkan menuju Cikampek menggunakan jalur JOR.